Ya, ada-ada saja ya netizen Indonesia.
Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Bagi wisatawan yang ingin berkunjung ke Banyuwangi, Jawa Timur,
Dan ingin merasakan sensasi menginap di dalam mobil.
Mobil pariwisata yang dimodifikasi ala hotel ini merupakan kendaraan.
Yang bisa digunakan para wisatawan saat berlibur ke tempat wisata di Banyuwangi.
Bagaimana keunikan dan fasilitas mobil pariwisata ini?
Mobil yang dimodifikasi ini tidak sekedar untuk mengantar ke tempat wisata.
Namun juga sebagai tempat menginap para wisatawan.
Mobil sepanjang 4 meter ini memiliki tempat tidur, fitur hiburan,
Serta perlengkapan dapur.
Bagian atas mobil juga bisa dibuka jika penumpangnya ingin merasakan udara segar.
Lukman Yani, pemilik rumah mobil mengungkapkan.
Bahwa ide pembuatannya untuk kemudahan menjangkau wisata daerah terpencil.
Ini adalah sarana yang menggabungkan antara moda transportasi.
Dengan moda pariwisata yang dalam hal ini adalah untuk penginapan akomodasi.
Ini bisa digunakan untuk menjangkau daerah-daerah yang terpencil.
Yang tingkat akomodasinya masih kurang.
Sejak mengawali pembuatannya pada 2015.
Lukman Yani membutuhkan waktu setahun untuk memodifikasi. Makanan ya. Banyak.
Dan mengurus perizinan.
Dan kini, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Banyuwangi pun
Menyambut baik konsep baru wisata tersebut. Ada cara baru yang nanti diperlihatkan dengan kendaraan yang multifungsi ya, tidak.
Sekedar mengantar tamu, memberi layanan, tapi juga menginap di sini. Dengan biaya sewa 1,5 sampai 2,5 juta rupiah untuk sekali perjalanan.
Saat ini, armadanya terdiri dari 10 mobil.
Dan akan mulai beroperasi.
Juni 2018.